ya allah ya allah
Keadaan.
mau kenapa aja susah
Nisa.

Gimana caranya biar istri sehat?
Buat anak-anak aja yang penting. Tangis dan jeritan Dian Mariska.
Rasa sakit yang menjalar di kedua kakinya tak lagi tertahankan.
Setiap hari selama 8 bulan terakhir.
Ibu tiga anak ini harus menahan nyeri yang kerap membuatnya tak bisa tertidur nyenyak.
Dalam sehari itu pasti akan ada rasa sakit.
Oh, tiap hari, hampir tiap hari.
Itu yang paling parah tuh biasanya misalnya kayak malam atau nggak tentu.
Pernah ngerasain nggak tidur sama sekali?
4 bulan nggak pernah tidur.
Gak pernah tidur karena?
Sakit yang luar biasa, nahan sakit yang luar biasa.
Perasaan udah mau sakaratul maut.
Iya, minum obat pereda nyeri doang, obat warung. Obat.
Sakit yang Dian rasakan berawal setahun lalu.
Saat itu Dian yang sedang mengandung 2 bulan terjatuh.
Setelah itu ia sempat mengalami kesulitan berjalan.
Lantaran tak ada biaya.
Rasa sakit itu ia biarkan tanpa pengobatan medis.
Malang tak dapat ditolak.
Kondisi Dian kini semakin memprihatinkan.
Berarti belum pernah dibawa ke rumah sakit sama sekali?
Pertimbangannya apa? Kenapa nggak dibawa ke rumah sakit?
Kan nggak bisa dibawa ke rumah sakit.
Terus ya biaya juga pasti yang nomor satu.
Kan belum punya BPJS segala kan.
Iya, untuk kebutuhan sehari-hari buat makan aja kan sulit lah gitu.
Kadang sedih gitu.
Kadang anak mau jajan kan nggak bisa.
Nyari ke mana gitu.
Ya paling-paling ke saudara, 2.000, 3.000 kan.

Paling.
Kini Lutfilah yang menjadi tumpuan keluarga.
Lutfi sadar ia harus berjuang mati-matian.
Mengumpulkan rupiah demi rupiah untuk kesembuhan sang istri.
Tapi apa daya.
Ia tak bisa leluasa bekerja lantaran harus mengurus rumah.
Dan ketiga buah hatinya.
Apalagi Ahmad, putra bungsunya, baru berusia 1 tahun dan butuh perhatian ekstra.
Kalau mau kerja ada.
2 jam apa 1 jam pulang lihat kondisi rumah gimana.
Yang paling berat tuh ya anak sama istri, ya anak sama istri aja gitu.
Gimana caranya biar istri sehat.
Ya buat anak-anak.
Buat anak-anak aja yang penting.
Biar kecukupan gitu.
Udah paling biar istri sehat aja yang penting gitu.

Meski menghadapi hidup yang sulit, Dian dan Lutfi saling menguatkan.
Anak-anak merekalah yang menjadi harapan kesembuhan.
Saya harus sembuh.
Harus bisa besar sama saya.
Dari hamil udah dibawa susah.
Ngerasain gendongan mamanya. Mau hamil, lagi hamil, mau apa aja susah, makan apa aja susah.
Gila dia lahir keadaan mamanya begini, siapa mbak yang nggak nangis? Kemarin tuh duduk sayanya.
Dirangkulin, diciumin sama dia, dia kesenengan ngeliat mamanya duduk. Ya dari gitu Mbak, saya udah.
Dari pertamanya saya nggak mau ke rumah sakit, jadi udah rumah sakit aja demi ini anak.
Bagi sebagian orang, lari dari kenyataan adalah jalan menghadapi keputusasaan atas sebuah ujian.
Namun, itu bukan pilihan Lutfi dan Dian. Bagi mereka, manis dan pahitnya hidup harus dirasakan bersama.
Beban hidup harus dibagi sama beratnya.
Karena saya satu sayang sama istri, yang namanya jauh-jauh dari Lampung saya ambil, masa mau saya.
Sia-siain. Jadi mau masa mau enaknya aja lah gitu ya, susahnya juga harus bareng-bareng lah gitu. Terus.
Istri saya juga kan kekuatannya juga di anak juga sama aja. Karena anak-anak saya bertahan katanya.
Kalau nggak ingat anak masih mau udah pengennya mah istilahnya meninggal atau apa gitu. Makanya saya juga.
Harus semangat, harus kuat kata saya kan gitu.
Jalan panjang menuju kesembuhan adalah perjuangan yang harus Dian tempuh. Tak mudah.
Memang, namun Tuhan menjanjikan selalu ada kemudahan di balik setiap kesulitan.
Tadinya kan masih bisa ya, sampai istilahnya tadinya bisa jalan seperti robot, sampai merangkak.
Sampai ngesot. Saya tahu persis, Mbak, istilahnya iya perjuangannya.
hai hai hai hai hai hai hai hai hai hai hai pagi hari adalah waktu tersibuk bagi lutfi sebagai tulang
Punggung keluarga, Lutfi harus berperan ganda sebagai ayah sekaligus ibu bagi ketiga buah hatinya. Setiap pagi.
Ia harus mengantarkan Syifa, putri sulungnya, ke sekolah. Beruntung,
Ada motor pinjaman dari abangnya yang bisa ia gunakan. Jika ada rezeki tersisa, Lutfi bisa memberi sedikit uang saku untuk Syifa. Namun seringnya, Syifa harus menahan diri untuk tidak jajan selayaknya teman-temannya di sekolah.
Pulang dari mengantar sekolah, setumpuk pekerjaan lain menunggu.
Mengurus sang istri dan anak.
Memasak, sekaligus membersihkan rumah.
Sudah lumrah ia kerjakan sehari-hari.

Memang susah gitu.
Tapi kalau udah terbiasa mah ya udah kebiasaan jadi.
Saudara-saudara gimana, ngebantu nggak?
Saudara-saudara bantu bisa-bisanya gitu.
Kita juga nggak bisa ngarep lebih ya. Mereka pasti.
Sama-sama punya kesibukan Punya kebutuhan. dan punya kebutuhan.
Selesai dengan urusan rumah, Lutfi pun bekerja sambilan sebagai operator sablon di dekat rumahnya.
Tak ada pilihan, ia harus menitipkan Ahmad si bungsu kepada kerabatnya.
Dan membawa serta Fian, putra keduanya, ikut bekerja.
Meski penghasilan tak selalu ada setiap hari.
Lutfi merasa beruntung pemilik usaha sablon memberikan keleluasaan baginya.
Untuk bekerja sembari mengurus istrinya yang tengah sakit.
Dengan upah Rp5.000 per kaos.
Lutfi bisa mengantongi penghasilan 100 hingga 150 ribu rupiah dari setiap pesanan.
Sebagian lagi harus ia simpan untuk biaya berobat sang istri. Yeni, tetangga Dian.
Lutfi mengakui kondisi keluarga ini memang membutuhkan uluran tangan.
Penghasilan yang tak seberapa membuat keluarga ini cukup sulit memenuhi kebutuhan harian mereka.
Dari dulu juga memang keluarga beliau, keluarga Budian itu ya memang istilahnya tidak cukup lah.
Mengkhawatirkan memang.
Sebelum jatuh sakit juga.
Ya sedihnya begitulah semenjak nggak bisa jalan itu.
Tadinya kan masih bisa ya.
Sampai istilahnya tadinya bisa jalan seperti robot.
Sampai merangkak, sampai ngesot.
Saya tahu persis Mbak istilahnya, iya perjuangannya.
Saya merasakan sendiri gitu Mbak, seandainya saya seperti itu gitu.
Berbagai upaya meniti jalan kesembuhan terus dilakukan Lutfi dan Dian.
Meskipun upaya medis belum dilakukan maksimal karena keterbatasan biaya.
Lutfi berikhtiar membawa Dian berobat ke pengobatan alternatif.
Tentu saja Lutfi harus bersusah payah menyisihkan penghasilan yang tak seberapa untuk bisa membawa Dian berobat.
Bagi Dian dan Lutfi, sekedar pergi berobat pun penuh perjuangan.
Untuk kali ini saja butuh ratusan ribu rupiah untuk sekedar menyewa angkot.
Belum lagi memindahkan Dian dari rumah ke kendaraan. Salah.

Alternatif Ang Fauji. Dia tuh apa? Totok syaraf jenis totok syaraf. Ini baru pertama.
Baru pertama kali. Dari dulu sih punya rencana ke situ, tapi
Belum terrealisasi. Baru.
Ini aja. Kenapa belum terrealisasi gimana? Ya belum ada.
tadi tangkau di toko toko jenis otot otok ini baru pertama kali baru pertama kali dari dulu
sih punya rencana ke situ
Belasan kilometer jauhnya tujuan Dian dan Lutfi kali ini.
Pengobatan alternatif Totok Syaraf yang terletak di pinggiran kota Serang, Banten ini.
Direkomendasikan oleh sejumlah tetangga mereka.
Aduh.
Bermodal minyak dan pijatan di beberapa titik, sang terapis mencoba mendeteksi penyakit Dian.
Sesekali Dian menjerit, tak kuasa menahan nyeri.
Tak berselang lama, terapi alternatif ini disudahi.
Sang terapis mengaku kasus Dian tidak bisa diatasi dalam waktu singkat.
Problem Dian bersumber pada tulang, bukan pada syaraf.
Terapis pun tak bisa berbuat lebih.
Tak banyak perubahan yang Dian rasakan sepulang dari tempat pengobatan alternatif.
Kini, harapan satu-satunya tentu saja penanganan medis yang tuntas.
Upaya Dian untuk berobat medis sebenarnya sudah dilakukan sejak lama.
Namun kala itu, BPJS yang tidak diperpanjang membuat upaya medis ini tak bisa dilanjutkan.
Budian ini BPJS-nya kan BPJS yang dibayarkan oleh provinsi.
Nah, pH.
Provinsi ini ada waktu itu pengurangan peserta.
Jadi entah tahu siapa yang tereliminasi, kita tidak tahu masyarakat itu.
Kondisi Dian yang butuh uluran tangan membuat banyak pihak tergerak.
Atas laporan warga setempat, Kepala Puskesmas Jombang pun mengupayakan berbagai langkah penanganan medis untuk Dian.
Setelah melalui proses yang panjang, saat ini BPJS Dian kembali bisa diaktifkan.
Tuhan senantiasa membuka jalan bagi mereka yang mau berusaha.
Berkat upaya dari banyak pihak, hari ini Dian berkesempatan untuk menjalani pemeriksaan di RSUD Kota Cilegon.
Kami dari tim Berbuat Baik mengawal proses ini sembari berharap akan ada harapan di ujung jalan.
hati hati dokter menjelaskan

kami berhasil untuk menjalani pemeriksaan
Dengan
kami berhasil untuk menjalani pemeriksaan
Kondisi Dian.
Menurut dokter, kasus Dian sudah menunjukkan tanda-tanda keganasan dan harus segera mendapat penanganan intensif.
Diagnosis sementara yang merujuk pada tumor tulang ini memang membutuhkan penanganan menyeluruh.
Sayangnya, untuk kasus Dian, dokter harus merujuk ke rumah sakit besar di Jakarta yang memiliki peralatan dan tim yang mumpuni.
Jadi dok, intinya ini urgent banget untuk segera diatasi atau.
Pada kasus ini ya.
Kasusnya mungkin bisa kita kategorikan ya urgent ya.
Karena kita nggak tahu kalau dibiarkan terlalu lama dia bisa mungkin lebih menginfiltrasi jaringan lainnya.
Perjuangan keluarga ini masih akan panjang.
Bagi Dian dan Lutfi, mengambil langkah untuk berangkat ke ibu kota tentu bukanlah hal yang mudah.
Ada banyak hal yang harus ia persiapkan masak-masak.
Tak hanya soal mental, tapi juga finansial.
Berusaha tegar mendengar kenyataan akan kondisinya.
Namun dengan suara bergetar, Lutfi justru tak bisa menyembunyikan kesedihannya.
Kalau saya mau tahu, dia udah pasrah. Cuma.
Saya yang belum, benar pengen cepat sembuh.
Biar ngeliat anak-anaknya dewasa gitu.
Apa yang bikin nyesek tuh apa, Kang? Apa yang bikin nyesek, Bang?
Itu ya belum pernah ngebahagiain istri gitu.
Selain rencana berobat ke Jakarta, Dian dan Lutfi masih memiliki mimpi yang belum terwujud.
Saat ini, Dian dan Lutfi menempati rumah sederhana milik orang tua Lutfi.
Rumah yang tak seberapa besar ini pun harus mereka bagi dengan empat keluarga lain.
Jika musim penghujan tiba, maka air pun masuk karena atap yang berlubang.
Asa mereka pun sederhana, berharap bisa tidur nyenyak tanpa khawatir kehujanan.
Kalau di luar hujan lebat gitu ya, di dalam rumah gerimis.
Iya, jadi tidur pada ditutupin selimut semua, dibungkus selimut.
Itu si bocah gimana yang paling kecil kalau
Dibungkus selimut.
Itu kalau kena hujan tapi ini nggak teh flu atau pilek?
Ya itu batuk pilek. Batuk pilek kan sekarang.
Melewati hari-hari yang panjang dan sulit, ada sejumput rasa syukur yang tak lupa Dian panjatkan.
Memiliki pendamping hidup yang setia dalam suka dan lara adalah alasannya untuk bertahan.
Makasih aja sama suami saya. Udah setia sampai sekarang, nggak pernah ngeluh, ngerawat saya.
Justru saya sering marah-marah sama dia.
Mungkin kalau bukan dia udah nggak sabar kali nungguin saya tiap hari.
Ya, syukur punya suami kayak dia.
Saya mah ya pengennya mah hidup itu ya sampai tua gitu, langgeng gitu.
Diajarin juga gitu dalam Islam kan ya. Nggak cuma senangnya.
Ya sakitnya juga harus ngerasain juga gitu. Merawat. Gitu.
Dian dan Lutfi tak lelah merapal doa dan asa.
Bisa menyantap nasi setiap hari dan memberikan perawatan medis terbaik bagi sang istri adalah harapan terbesar Lutfi.
Keluarga kecil ini butuh uluran tangan orang-orang baik.
Karena dengan berbuat baik, kita meringankan beban mereka.